Jadi kalau sudah begini bagaimana menurut Anda dan juga kita ya?
Kalau saya setuju ya untuk mendorong bagaimana undang-undang untuk perlindungan pada pekerja rumah tangga segera digojlok oleh DPR.
Karena ini sudah masuk prolegnas tahun 2010 loh, tapi sampai sejauh ini masih dalam bentuk draft saja.
Tapi belum juga diresmikan. Ada beberapa poin di antaranya salah satunya terhadap perlindungan pekerja rumah tangga.
Ya, termasuk juga di antaranya kan masalah kesejahteraan yang juga harus dipastikan.
Karena ini menjadi isu selalu setiap tahunnya tentang bagaimana perlakuan terhadap asisten rumah tangga.
Nah, sementara itu pemirsa, kita akan beralih ke Depok, Jawa Barat yang mengaku resah dengan beredarnya tabung gas LPG 3 kg yang diduga berisi air.
Ya, warga curiga lantaran tabung LPG yang mereka beli memiliki massa lebih berat dan tidak bisa digunakan.
Nah, ini kecurigaan berawal saat tidak bisa menggunakan tabung gas LPG 3 kg untuk kebutuhan memasak.
Selain memiliki massa yang lebih berat, indikator tekanan gas juga tidak terdeteksi saat regulator dipasang.
Ya, warga menduga ada campuran air di dalam tabung gas sehingga menyebabkan fungsi tabung terganggu.
Pihak kepolisian kini tengah menyelidiki temuan ini, termasuk meminta keterangan dari sejumlah agen gas LPG.